Dari sisi penentuan itu kan akan ada pembahasan dan akan ada penentuan oleh pimpinan partai politik dan gabungan partai politik.
Itu bukan di ranah saya pribadi dan tentunya saya sangat menghormati hak prerogatif daripada pimpinan partai politik.
Yang saya sampaikan pada saat kegiatan kemarin dengan Bapak Ahmad Ruhiyat yang merupakan pimpinan di PKS bahwa saya memiliki pengalaman bekerja sama dengan PKS.
Dan pengalaman saya bekerja dengan PKS ini, mereka berjuang dengan sepenuh hati.
Tentunya jika Allah bukakan.
Kesempatan untuk bekerja sama kembali, berjuang bersama-sama.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi awal yang baik untuk kita membangun Indonesia dengan percepatan pembangunan.
Dan ini harus ditingkatkan dan yang dikoreksi itu adalah beberapa.
Percepatan yang harus kita hadirkan, lapangan kerja yang harus kita ciptakan, harga-harga bahan pokok yang harus kita kendalikan.
Itu yang akan menjadi fokus kita ke depan.
Berarti Bapak juga menerima respon positif dari
Ya, tentunya terima kasih atas respon positifnya.
Saya serahkan kepada pimpinan untuk dari masing-masing partai politik untuk membahas.
Tapi saya akan fokus pada tugas saya memberikan solusi dan menjawab kebutuhan masyarakat.
Apabila Bapak diusung kembali sama Anies, Bapak sendiri gimana?
Itu bukan prerogatif saya, itu ranahnya para pimpinan partai politik.
Jadi kita jangan sampai kita berandai-andai dan mendahului.
Dan mengambil porsi yang bukan menjadi porsi kita.
Itu domain dan ranahnya para pimpinan partai politik.
Terkait dengan kesiapan, Pak, apakah
Siap gitu, Pak. Pak FR, Pak.
apakah siap gitu pak
Arti.
Um,
Saya fokus di tugas saya di Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dan kontestasi demokrasi ini sudah masuk ke dalam tahapan selanjutnya.
Sehingga semua persiapan harus dilakukan sedini mungkin.
Sehingga masyarakat tahu.
Terhadap apa gagasan dan kontribusi yang akan ditawarkan.
Itu yang menjadi satu tugas bagi kita untuk memberikan keyakinan kepada masyarakat.